Apabila sang bayi sudah lahir dengan penyakit langka dan sudah dilakukan pemeriksaan fisik atau baby screening,
Seperti energi terbarukan ini seperti geothermal.